Soalnya kalau kamu ngelawan, nanti nilai kamu dibikin merah semua, kan bahaya.
Nah, ini batunya.
Nih batu. Sekarang kamu pegang. Sekarang digenggam.
Mikirin perubahan, cu.
Kata Pak Ustadz, saya teh supaya berkembang.
Tin, kopi satu. Mau can mau mie?
Gak usah ngerepotin atuh, Kang.
Telurnya dua, Ce.
Ini mah bukan sepatu koboi yang dipakai sama koboi-koboi Amerika.
Sepatu bot mau yang dipakai koboi-koboi Amerika.
Itu mah but.
Kan saya udah nanya sama Kang Idan.
Ini mah nggak bisa dipakai buat naik motor atau mau cat.
Ini mah buat ngeruk solokan.
Uangnya udah saya bayarin, Kang Idan.
Udah, minyak bayar sendiri.
Bentar ya. Ya. Ya, kasih ya, Ci ya.
Cari apa, Cek?
Segramnya berapa ya?
Kemarin 375, Ce.
Ada nggak cincin atau apa gitu yang cuma 2 gram?
Sebentar ya, Cek.
2 gram 700.
Walaupun cuma ngeborong satu rumah.
Yang penting Akang udah ngerasain jadi pemborong.
Terus bisa ngasih kerjaan sama si Mamat.
Cincin udah ketebus.
Pelan pelan Allah sudah melapangkan hidup kita.
Kok gak dipake?
Neng simpen, takut nanti teh kegade lagi.
Insya Allah enggak.
Sekarang Akang udah tahu mau usaha sambilan apa.
Sambil muter-muter dagang cilok.
Sambil nyariin rumah yang mau dijual.
Kalau ada yang perlu diperbaikin, akan borongin sama si Maman.
Hidup teh memang begitu jalannya, Neng.
Ayam keju mahal.
Coba nih, makanan baru nih.
Tadi di sekolah rame loh, Pa.
Temen-temen Debbie pada bilang kayak gini.
Debbie enak ya, tiap hari makanannya enak-enak terus.
Terus, terus, terus, ngomong apa lagi?
Debbie tungguin nih, Pa.
Supaya teman-teman Debbie pada datang.
Baru Debbie buang sampahnya.
Cuman besok kalau bisa buang bungkusnya di tempat sampah ruang guru ya.
Iya, Pak, saya udah pernah coba.
Tapi Debbie dimarahin.
Debbie, jangan makan beginian setiap hari karena ini nggak sehat. Itu
Bilangin sama Bu Oom, ini makanan mahal, Bu.
Iya, Pak. Debbie udah bilang.
Debbie, kalau makan itu harus sehat, bukan harus mahal.
Itu mah dia namanya iri, sirik sama kamu.
Eh, tapi lain kali kamu jangan ngelawan Bu Oom ya.
Soalnya kalau kamu ngelawan, nanti nilai kamu dibikin merah semua, kan bahaya.
Tos dulu dong.
Nah, ini batunya.
Sekarang kamu pegang.
Kamu konsentrasi, masukin.
Di saku, di kantong, di kantong.
Gitu, konsentrasi ya, pegang terus ya.
Ah, itu tugas kamu, Ceng.
Kalau tangannya keluar dari saku diingetin atuh.
Jadi bapak nggak ada kebiasaannya.
Ya banyak sih kebiasaan kamu.
Tapi yang jelek-jelek.
Mak mau pulang dulu.
Hati-hati di jalan, Mak.
Gak usah nasehatin mak.
Bukan nasehatin mak, doain emak.
Nenek pulang dulu ya.
Kalau papi kamu macem macem, laporin ke nenek.
Susah benar sih.
Tolong kerjasamanya dong.
Tinggal pegang masukin kantong aja susah bener.
Udah rame.
Oi, ada Mas Suha.
Jangan dikeluar keluarin batunya.
Nanti papi yang dimarahin sama nenek kamu.
Gak kasian bener sih sama papi.
Kebelet pipis, Pi.
Debbie, kamu kenapa?
Mau bikin sandiwara apa lagi kamu, Dang?
Ceng, ini Debbie pingsan, Ceng.
Ceng, buka, Ceng.
Apaan sih, Dang?
Udah gak mempan, Dang.
Gak mempan apa sih, Ceng?
Harus dibawa ke dokter.
Ceng, buka dulu.
Atuh, Ceng.
Pakai trik yang lain aja, Dam.
Pakai trik yang lain.
Bagaimana, Ceng?
Ini serius, Ceng.
Ini bukan trik.
Terserah mau ngomong apa.
Edward, itu tangannya.
Kan baru kelar pipis.
Ini si Dadang serius nggak sih?
Kum, tolong Kum.
Itu anak kamu kenapa?
Tolong bawa ke dokter, Kum.
Tolong Kum sekarang.
kamu jangan kemana mana ya
Di rumah aja. Iya, Pi.
Mas.